Evakuasi oleh petugas dilakukan setelah pihak keluarga menyatakan tak mampu menurunkan jenazah lantaran tubuh sang nenek yang besar.
Menggunakan tandu, petugas pemadam kebakaran sektor Pulo Gadung secara perlahan menurunkan jenazah dari kamar lantai 2 ke lantai 1 rumah.
Sempitnya akses tangga sempat membuat petugas kesulitan.
Evakuasi berlangsung selama 30 menit dengan mengerahkan 12 personel pemadam kebakaran.
Setelah berhasil diturunkan, jenazah langsung dimandikan dan disemayamkan.
Pihak keluarga menyebut nenek berusia 91 tahun bernama Habibah Daud ini meninggal karena sakit pada Senin dini hari di dalam kamarnya.